Kenapa Bu Silvi tega membalas surat-surat Pelangi seolah-olah itu dari orang tuanya?
Pelangi, Pelangi, ibu nggak bermaksud membohongi kamu, Pelangi. Bu.
Silvi pembohong, Bu Silvi jahat.
Pelangi, Pelangi, ibu minta maaf. Bu Dewi pembohong.
bu silvi membohong
Jahat.
Opa, nggak aneh.
Wajar kalau anak kecil itu suka berhayal.
Ini bukan hayalan.
Lihat di kamar.
Mungkin aja semua itu dia yang bikin sendiri.
Jadi seolah-olah ada balasan dari orang lain.
Gak usah panik deh, Opa. Ah.
Opa tahu itu bukan tulisannya Pelangi.
Jadi Opa pikir memang ada seseorang yang sengaja ngebales semua surat-surat Pelangi, begitu?
Pelangi, kamu sekarang seneng ya?
Tiap hari dapat surat balasan dari.
Kalau suatu hari nanti tiba-tiba aja surat kamu nggak dibalas, gimana?
Kok jadi cemberut gitu sih? Ibu bercanda kok.
Pasti surat kamu selalu dibalas.
Iya, kan jadinya Pelangi bisa ngeliat mama sama papa meskipun cuma lewat surat.
Pelangi, kamu lebih senang mana?
Jalan-jalan sama ibu atau dapat surat balasan?
Ibu, kalau ibu punya anak, pasti ibu nggak pernah ajak Pelangi lagi ya?
Ibu kok gak punya suami, gak punya anak sih?
Kalau ibu punya anak, ibu jangan meninggal.
Ya.
Anak.
nanti ibu mau pelangi
nanti ibu mau pelangi
nanti ibu mau pelangi
Ini.
nanti ibu mau pelangi
nanti ibu mau pelangi
nanti ibu mau pelangi
nanti ibu mau pelangi
nanti ibu mau pelangi
nanti ibu mau pelangi
nanti ibu mau pelangi
nanti ibu mau pelangi
nanti ibu mau pelangi
nanti ibu mau pelangi
nanti ibu mau pelangi
nanti ibu mau pelangi
nanti ibu mau pelangi
nanti ibu mau pelangi
nanti ibu mau pelangi
nanti ibu mau pelangi
nanti ibu mau pelangi
nanti ibu mau pelangi
nanti ibu mau pelangi
nanti ibu mau pelangi
nanti ibu mau pelangi
nanti ibu mau pelangi
nanti ibu mau pelangi
nanti ibu mau pelangi
Halo, Pak Nur, Bu.
Manut Bu Silvi.
Iya, Pak Nur, ada apa?
Ini kan malam Minggu, Bu.
Bagaimana kalau saya jemput Ibu ya?
bagaimana kalau saya jemput ibu ya
Memangnya Pak Nur mau ngajak saya ke mana?
Ya, ke mana saja lah, Bu.
Yang penting kita bisa melepas lelah begitu.
Sedikit candlelight dinner, Bu.
Makan pecel lele bagaimana?
Saya sudah ada janji.
Oh iya, ndak apa-apa, Bu Silvi.
Saya orangnya itu sabar sekali.
Ya, Bu Silvi, kalau begitu sampai lain waktu ya, Bu Silvi.
Terima kasih banyak sudah mau ngangkat telepon saya.
Udah dimatikan tuh.
Ya Allah, semoga Mama sama Papa bahagia di surga.
Papa, Mama, Pelangi udah kirimin surat yang baru loh.
Gini ya ceritanya.
Eh, tapi enggak deh, biar papa sama mama sendiri aja yang baca.
Tapi dibalasnya yang cepet.
Terus ceritanya yang panjang.
Biar Pelangi bacanya bisa lama.
Oh iya, Papa, Mama tahu nggak?
Pelangi udah punya mamah baru loh.
Namanya Bu Silvi, bu gurunya Pelangi.

Kirimin deh fotonya.
Tapi suratnya dibalas dulu di tempat biasa.
Suratnya suruh ditaruh di tempat biasanya.
Kalau begitu begini saja.
Oma tetap di sini.
Opa mau ngawasi yang di luar kamar.
dan bu silvi sudah merusak jiwanya pelangi
Siapa kamu? Bu Silvi. Saya tidak menyangka.
Lakukan semua ini. Dan Bu Silvi.
Sudah merusak jiwanya Pelangi. Kenapa Bu Silvi
Tidak kasihan kepada
Pelangi. Maafkan saya. Ada apa Omar ribut-ribut? Saya benar-benar minta maaf. Ayo kita keluar. Pelangi itu anak yatim piatu.
Kenapa Bu Silvi tega merusak jiwanya?
Kenapa Bu Silvi tega membalas surat-surat Pelangi seolah-olah itu dari orang tuanya?
Ibu nggak bermaksud membohongi kamu, Pelangi. Busi.
Pembohong.
Lagi ibu minta maaf. Bu Silvi pembohong.
Keluarga kami tidak butuh penjelasan dari ibu.
Pokoknya, mulai besok Pelangi keluar dari sekolah.
Jangan sekali-kali ketemu dengan cucu saya.
Ini. Masuk. Pelangi, Ibu minta maaf, Ibu gak bermaksud. Pelangi, Pelangi, Pelangi, Pelangi, Pelangi, Ibu.
Ibu gak bermaksud bohongin kamu.
Lagi. Ibu nggak.
Niat untuk itu. Pak, Bu, kasih saya kesempatan untuk beri.

Lagi. Lagi, ibu sayang sama kamu.
Lagi ibu minta maaf.
Jangan mau.
Mama.
Bu Silvi sudah tahu kalau Pelangi akan pindah dari sekolah ini, Bu?
Eman, tenang. Sayang sekali ya, Bu, kalau anak itu pindah.
Lagi pula kenapa kok pakai pindah segala?
Emangnya mau cari sekolah yang lebih bagus?
Nanti kalau lebih jauh bagaimana?
Penyesuaiannya kalau sulit kan kasihan anak itu.
Kira-kira karena apa ya, Bu? Kok Pelangi sampai pindah sekolah ini?
Anak saya, Pak. Lah.
Karena kesalahan saya, Pak.
Makanya daripada Pelangi nggak sekolah.
Daripada Pelangi pindah ke sekolah yang lebih jauh.
Lebih baik saya yang keluar, Pak.